Ini termasuk udah generasinya, generasi ketiga ya.
Ketika Dior bermain dengan Galang.
Mungkin ya gue rasa sih.
Kalau bicara side job ini kadang-kadang tidak pasti ya, Mbak.
hal ini juga menunjukkan bagaimana beberapa komunitas terkena dampak yang tidak proporsional
Di mana gue lihat tuh ada salah satu statistiknya.
Masjid dapat menampung hingga 1.000 orang.
Soalnya kan temponya kan cepet banget ya. Gesturnya.
Seharusnya band lo nggak kayak gini, seharusnya lo pakai merchandise tuh kayak gini ya. Iya.
Segitu amazed-nya gue sama Reza Guntara dengan improve-nya dia di setiap tim, bukan cuma di PJ doang, dia juga improve ketika main sempat di timnas kemarin.
Tapi beberapa negara termasuk India kan nggak boleh ya. Tapi mungkin.
Bisa mengcover dan menutup.